Badan Narkotika Nasional Republik Indonesia beserta aparat gabungan memusnahkan ladang ganja di Dusun Cotrawatu, Desa Jurong, Kecamatan Sawang, Kabupaten Aceh Utara.
Sebanyak 5.000 batang siap panen dan 20.000 bibit tanaman ganja dimusnahkan dengan cara dibakar pada Rabu sore.
Batang atau 3 ton batang ganja dengan ketinggian mencapai 300 cm dan puluhan ribu bibit tanaman ganja yang baru disemai langsung dimusnahkan dengan cara dicabut dan dibakar.
Tanaman ganja yang dimusnahkan ini umurnya bervariasi antara 4 hingga 6 bulan.
Untuk mencapai lokasi tanaman ganja ini, tim gabungan BNN RI bersama TNI Polri dan instansi terkait harus menempuh perjalanan dari kota Lhokseumawe menuju lokasi menggunakan kendaraan roda 4 selama 1,5 jam.
Dan dilanjutkan dengan berjalan kaki selama 1 jam ke ladang ganja seluas 4 hektar tersebut.
Kita melakukan tindakan memberantas di hulu, ya, sehingga tidak mengalir di hilir.
Jadi tangkapan-tangkapan yang ada di wilayah Jakarta maupun daerah-daerah lain itu ada di hilir yang bersumber di daerah sini.
Kita sudah memotong mata rantai di.